Siapa yang kalah sekarang?
Kok belum bobo sih?
Harusnya bobo lah jam segini. Kok belum tidur?
Aku belum tidur kamu.
Ya udah, tapi mama harus bersih-bersih dulu ya.
Baru abis itu mama bareng sama Rena.
Jawab pertanyaan Mama.
Mama selalu belain kamu.
Dan mama selalu berusaha ada di samping kamu, Sa.
Bahkan saat kamu.
Berbuat salah sekalipun.
Dan ini balasan kamu untuk mama.
Mama bantu aku.
Saya sini duduk, Pak.
Maaf Pak, saya mau menginformasikan.
Dua berita besar untuk Bapak.
Saya sudah mendapatkan informasi.
Dari pihak kepolisian.
Dan yang kedua, saya sudah menghubungi.
Dari pihak rumah sakit.
Oke, kabar yang pertama.
Ibu Elsa tetap melaporkan Ibu Andin ke kantor polisi.
Ibu Andin sudah ke kantor polisi sebagai saksi, Pak.
Ibu Elsa melaporkan Ibu Andin.
Siapa yang mendampingi Bu Andin?
Dari informasi yang saya dapatkan,
Ibu Andin itu datang bersama dengan.
Tidak didampingi oleh pengacara.
Untuk berita keduanya.
Dari rumah sakit mengatakan kalau Ibu Catherine sudah
Oke, kalau gitu.
Kamu ke rumah sakit.
Pastikan.
Dan bertemu dengan Ibu Catherine.
Untuk Ibu Andin.
Kalau misalkan Ibu Andin tidak mendapatkan pengacara yang benar.
Atau beliau mendapatkan pengacara tapi.
Tidak bisa menyelesaikan masalah sesimpel ini.
Biar saya yang menghandle.
Yang ada di samping aku.
Orang satu-satunya yang bisa bantu aku.
Kalau kamu tahu itu.
Mama adalah orang satu-satunya.
Kenapa kamu tega melakukan ini sama mama?
Dan sementara kamu justru menyalahkan Andin.
Itu juga yang harus Mama bantu.
Aku juga mau minta tolong sama mama.
Ma. Gak ada cara lain, aku minta tolong sama mama ya.
Aku mau minta tolong sama mama untuk bilang ke Mbak Andin.
Jangan sampai dia ngomong ke polisi.
Soal yang aku nyuruh dia ke kantor Nino.
Bisa kan, Ma?
Kamu nyuruh Andin.
Untuk menyetop Nino.
Supaya dia tidak melakukan tes DNA dengan Keisha.
Kalau Keisha itu anaknya.
Ya, aku tahu, Mas.
Jangan sampai Nino ceraiin aku.
Aku udah kehilangan Keisha.
Aku gak mau kehilangan Nino.
Kenapa sih selalu bikin ulah yang bikin mama kasihan?
Dan marah juga di saat yang bersamaan sama kamu.
Ini kenapa ya? Aku benar-benar gak konsen kerja. Masih kepikiran soal Elsa, tapi.
Ke polisi. Aku malah.
Takutnya ini akan bikin hubungan aku dan Rena akan.
Semakin menjauh.
Ya Allah, aku sampai lupa. Rena kan mau masuk SD.
Aku mau beliin perlengkapan malah lupa.
Oh, kakak lagi gambar daun.
Nih, ada sekarang coba gambar.
Coba adiknya diajarin.
Gitu. Ya kan? Udah benar. Ini juga kayak kemarin.
Tiba-tiba datang ke sini.
Din, gue mau kasih tau nih.
Pak Nino baru aja chat gue.
Mama beneran mau ikut?
Mama gak capek?
Enggak, mama gak capek kok.
Lagi pula kan mama juga belum pernah jenguk Catherine.
Mama mau melihat kondisinya dia sekarang.
Ya udah, kalau mama capek bilang sama aku.
Aku harus temui Ibu Catherine.
Semoga dengan Bu Catherine sadar.
Aku bisa mendapatkan informasi.
Pasien yang bernama Catherine sudah siuman.
boleh masukin dia
Tapi ibu belum bisa menjenguk, Bu.
Di dalam sudah ada tiga orang bersama pasien.
Udah kalau gitu it's okay, kita tunggu di sini aja.
Saya permisi dulu ya.
Kita tunggu aja lah ya.
Selamat siang, Bu Andin.
Ibu Rosa, selamat siang.
Saya datang ke sini.
Disuruh sama Pak Amar.
Dan dia masih jadi pengacaranya Nino.
Sekali lagi betul, Bu.
Bisa-bisanya dia nyuruh orang ke sini.
Ternyata Keisha itu memang anaknya Ricky dan bukan darah dagingnya Nino.
Ini nggak mungkin hasilnya seperti ini.
Ma. Ma. Mama kenapa sih kok kagetan begitu? Aku panggil-panggil nggak denger. Ada apa sih?
Kamu pulang-pulang ngelamun, pasti ada yang kamu pikirin. Ada apa?
Gak ada apa-apa.
Kamu udah minum obat belum? Kamu harus teratur loh minum obatnya. Iya, aku tahu, tapi aku seharian.
Ini nyari obat aku nggak ketemu. Kamu simpen di mana? Maaf ya, Pak. Aku masih belum bisa ceritain.
Ini sama kamu. Aku takut kamu kenapa-kenapa. Iya, aku yang biasa ngasih kamu obat kan. Jadi aku yang tahu di mana. Ya udah, aku ambil.
Sebentar ya. Ini tidak seperti yang Ibu pikirkan. Ibu Andin salah paham saja. Saya bisa menjelaskan.
Kamu apa kabar? You okay? Alhamdulillah baik, Tante. Baik ya. Catherine juga udah baik ya, udah sehat.
Gimana keadaan Catherine? Alhamdulillah Catherine udah sadar nih. Ya, tapi masih butuh penyesuaian aja.
Insya Allah sekarang membaik. Amin, amin. Kalau gitu kita boleh masuk untuk jenguk? Tapi yang boleh masuk ke
Dalam ruang ICU cuma satu orang aja. Soalnya tadi kita bertiga itu karena pengecualian dari dokter.
Ya udah nggak apa. Udah kalau gitu Din kamu bisa masuk duluan. Mama tunggu di sini. Ya udah, sebentar ya. Ya. Silakan.
Oh ya, perkenalkan saya Yolanda. Saya sekretaris dari Pak Amar Mahendra.
Ya, Nino udah sempat telepon saya dan kasih tahu kalau dari tim Amar akan datang ke sini terus.
Jenguk adik saya dan saya sudah mengizinkannya. Tapi ingat, adik saya baru sadar dari koma. Jaga sikap.
Terima kasih atas kerjasamanya, Pak. Ah, timnya Pak Amar? Iya, benar, Pak. Kita sudah pernah bertemu sebelumnya.
Anda ingat? Oh iya. Ah.
Randy ini orang kepercayaan Aldebaran Alfahri, personal asistennya.
Dan sekaligus Randy ini calon suami adik saya.
Oh, ini yang jadi calon suaminya Catherine.
Yang kasih boneka itu ya.
Yang suara mengajinya meneduhkan.
Biar nggak ada salah paham, jadi saya jelaskan sedikit mungkin.
Jadi pada saat terjadi kecelakaan, Amar Mahendra ada di TKP.
Dan kebetulan adik saya ini kan ada di dalam mobil tersebut juga.
Jadi dari pihak Amar datang ke sini mungkin sedikit mau minta berita.
Cari kesaksian dan segala macam, dan saya sudah mengizinkannya.
Dan satu lagi yang paling terpenting, dari pihak Amar Mahendra ini.
Tidak berpihak kepada Elsa dan Nino.
Nino.
Aku tahu dan yakin kamu pasti akan cepat sembuh.
Dan sekarang Allah mengabulkan itu semua, Kat.
Banyak orang di sini orang baik yang mendoakan kamu.
Terus terjaga ya.
Terus semangat menjalani hidup.
Aku yakin kamu pasti akan baik-baik aja nantinya.
Mbak Andin, kita selamat, Mbak.
Keisha yang Mbak lindungi, yang Mbak peluk.
Kenapa aku tidur lama sekali sepertinya?
Kita masih ada tugas di dunia ini.
Tugas di dunia ini.
Seneng, Mbak. Akhirnya aku bisa melihat.
Udah, jangan dipaksa.
Nanti ada saatnya kau bisa bicara.
Sekarang kamu harus semangat ya.
Lo kenapa sih, Rick?
Kasih tahu mama gue soal hasil tes DNA Keisha.
Kan gue udah bilang jangan kasih tahu siapa-siapa.
Lu udah tega sama gue.
Mendingan gini deh, Sa.
Sekarang lo temuin gue di taman.
Dan gue yakin sekarang.
Karena sekarang lo panik.
Ada yang mencurigakan dari gelagat mama?
Mama seperti menyembunyikan sesuatu dari aku.
Ada yang mama mau ceritain nggak ke papa?
Kalau memang ada yang harus kamu ceritain ke papa.
Jangan ditutup tutupin kayak zaman dulu ya.
Kamu ingat zaman dulu?
Kamu menutupi sebuah masalah.
Sampai akhirnya masalah itu tambah besar.
Mama harus berbohong.
Nanti papa terkena serangan jantung lagi.
Untuk ketiga kalinya.
Gak ada apa-apa kok.
Gak ada yang aku sembunyiin juga.
Belakangan ini ngeliat aku kayak.
Banyak mikir, bengong.
Ya memang ada yang aku pikirin sih.
Aku mikirin anak-anak.
Belum masuk penjara.
Itu kurang baik.
Tapi waktu Elsa masuk penjara.
Hubungan mereka berdua.
Justru malah baik.
Saat Elsa udah keluar dari penjara.
Ternyata kita tetap.
Belum bisa jadi keluarga.
Aku juga mikirin hal yang sama, Ma.
Jujur aku sedih banget.
Aku pengen kita rukun semuanya.
Kita berusaha ya.
Supaya anak-anak kita rukun.
Kita berdoa juga.
Minta sama Allah.
Aku gak sepenuhnya berbohong, kan?
Aku cuma ingin keluarga aku itu.
Cepet banget, Sa.
Selalu nurutin apa pun permintaan lo. Termasuk ketemu.
Telepon gue.
Ingat, Sa.
Lo juga mikir dong. Gue ini masih punya Nino, Rik.
Buktinya apa, Sa?
Tiap gue minta waktu bersama lo, minta quality time sama lo, lo selalu nolak.
Ada aja alasan lo buat nolak.
Ya kalau menurut gue ya, lo tuh gak mau, Sa, buat ketemu sama gue.
Udah, berhenti bicara, Sa.
Buat sekarang, baru Tante Sarah aja yang tahu.
Dan gak menutup kemungkinan, Sa.
Nino juga bakal tahu.
Aku senang banget akhirnya Catherine udah bisa ciuman.
Rasanya seperti ketemu teman lama.
Gue juga ngerasa kayak adik kecil gue lama hilang, terus tiba-tiba pulang kembali.
Senang banget rasanya.
Ada apa, Sus?
Saya cuma ingin menyampaikan.
Kalau dokter yang menangani adik Dokter Michelle ingin bertemu dengan Dokter Michelle dan keluarga.
Setelah ini saya dan suami saya ke ruangan dokter.
Saya permisi dulu ya, Dok.
Oh ya, kalau begitu kita tinggal sebentar nggak apa-apa.
Mama paling juga sebentar lagi keluar.
Din, aku sama Angga ke ruangan dokter dulu ya.
Ternyata ada pesan dari Mirna.
Handphone aku pakai di silent lagi tadi.
Din, gue mau kasih tau nih.
Pak Nino baru aja chat gue.
Biarin aja Mir, makasih ya udah bilang ke gue.
Makasih ya, Mir, buat informasinya.
Jangan kasih izin Nino untuk bicara sama Rena.
Alhamdulillah Catherine udah getting better.
Mereka berdua lagi ada keperluan.
Lagi dipanggil dulu.
Yolanda, kami pamit duluan ya.
Kalau gitu hati-hati di jalan.
Pak Randy itu adalah calon suami.
Yang baik buat Bu Catherine ya.
Dia sampai bawa.
Boneka ini ya mungkin untuk menemani Ibu Catherine.
Saat Pak Randy tidak bisa ada di sini untuk menemani ibu.
Kenapa Yolanda bilang Mas Randy adalah calon suamiku ya?
Aku kan udah lama putus sama Mas Randy.
Apa selama koma ada yang aku lewatkan?
Saya senang sekali, Bu.
Akhirnya Ibu Catherine bisa siuman, bisa sadar.
Dan pasti Ibu Catherine bertanya-tanya ya, kenapa saya ada di sini.
Ya, saya di sini karena saya ingin melihat kondisi Bu Catherine.
Begitu juga dengan Pak Amar.
Dan Pak Amar titip salam.
Pihak Pak Amar Mahendra sampai jenguk aku.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Atau mereka ke sini atas permintaan Panino?
Karena aku sekretarisnya.
Ibu Catherine saat ini sudah membaik.
Semoga keadaan Ibu Catherine semakin pulih.
Dan bisa kembali seperti semula, Bu.
Amin ya Allah.
Aku harus bisa sembuh total.
Aku ingin kembali hidup normal seperti semula.
Sebaiknya saya tidak usah memberitahu soal Bu.
kalau ibu catherine tidak akan kembali hidup normal
Bu Catherine itu adalah satu-satunya saksi kunci yang bisa menolong Bu Andin.
Saya tidak mau terlalu membebani pikirannya.
Bagaimanapun juga, kondisinya tidak terlalu baik untuk saat ini.
Dan kalau begitu saya pamit undur diri, Bu.
Ibu Catherine yang kuat ya.
Saya mendoakan yang terbaik untuk kesembuhan Ibu. Dok, saya mau tanya, efek dari kecelakaan yang menimpa adik saya itu ke depan.
Gimana, dok, ya? Efek samping yang terjadi pada pasien yang mengalami pendarahan di otak itu bisa saja gangguan penglihatan, gangguan bicara, bisa juga lumpuh.
Setelah tadi melalui berbagai pemeriksaan.
Salah satunya pasien mengalami gangguan bicara.
Kenapa semuanya mau dipakai Catherine?
Aku nggak tahu ya, aku nggak habis pikir kalau semua itu terjadi sama.
Catherine gimana? Mudah-mudahan gak terjadi.
Siapa yang kalah sekarang?
Kok belum bobo sih?
Harusnya bobo lah jam segini, kok belum tidur?
Aku belum tidur kamu.
Nungguin mama.
Tapi mama harus bersih-bersih dulu ya.
Baru abis itu mama bareng sama Rena.
Nanti mama nemenin Rena bobo, mau?
Askara mana, Mir?
Ditemenin sama Kiki.
Ya kirain Askara belum tidur ikut-ikut kakaknya.
Mah, inget gak besok hari?
Besok hari spesial loh.
Apa? Senin, Selasa, hari apa sih?
Ah, kayaknya ada yang lupa.
Sekarang hari apa sih, Senin?
Gak lupa kan, Oma?
Hari pertama Rena sekolah.
Iya.
Oma besok sekolah.
Ya masuk.
Aku udah gak sabar mau ketemu teman-teman baru.
Gimana kalau malam ini kita langsung siapin aja perlengkapan Rena buat sekolah?
Tapi Rena sama Ncus dulu ya, nanti mama.
Yaudah, Oma beres-beres dulu.
Mama juga beres beres dulu.
Nanti Oma bantuin Rena ya sama sama Suster Mirna ya.
Kita duluan, kita duluan.
Anakmu sudah tumbuh semakin besar. Dan besok Rena sudah mulai masuk SD.
Rena benar-benar menjadi kakak yang baik untuk Askara.
Seperti pesan yang pernah kamu sampaikan untuknya Al.
Seandainya kamu ada di sini.
Kalau kita besok mengantarnya ke sekolah bersama-sama.
Dan malam ini kita mempersiapkan semuanya sama-sama, Mas.
Udah besar anakmu, Al.
Cari apa, Kak?
Kan ini udah ada satu di sini.
Emang dua-duanya mau dibawa?
Ini apa Rena nyari penghapusnya yang pink.
Kamu taruh di mana?
Mama nyariin di lacinya tuh.